Usai menyambangi kediaman Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Muhaimin Iskandar.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani mengunjungi kediaman Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto Kamis sore.
Pada pertemuan ini sempat disinggung masalah kebersamaan antara PDI Perjuangan dan Golkar selama hampir 10 tahun di dalam pemerintahan Presiden Jokowi.
Pada kesempatan ini saya juga bersilaturahmi kepada Pak Ketum Golkar, Pak Airlangga.
Untuk bisa membahas hal-hal yang kami anggap sifatnya itu akan dalam menyamakan visi dan misi serta cita-cita dalam membangun bangsa dan negara ke depan.
Tentu saja hal ini tidak bisa hari ini pertemuan, hari ini akan ada satu keputusan yang konkret.
Namun kami berharap bahwa dalam waktu yang tidak lama setelah kemudian dibahas oleh tim teknis yang nanti akan kami bentuk.
Pada waktu yang tidak terlalu lama, insya Allah kami akan bisa bertemu kembali.
Untuk bisa menyamakan kembali apa-apa yang kami anggap bisa kami sepakati bersama dan kami bisa bangun bersama dalam menuju bagaimana nanti menuju Pileg dan Pilpres tahun 2024.
Tentu Partai Golkar dan PDI Perjuangan adalah partai nomor 1, nomor 2 perolehan suara di Indonesia.
Sehingga dengan partai nomor 1 dan 2 ini selalu berkomunikasi.
Kemudian juga mempunyai.
Kerjasama yang dalam ini menjadi signal bahwa keberlanjutan dan stabilitas politik ke depan menjadi sangat penting.
Seperti tadi disampaikan oleh Ibu Puan, biasa Partai Golkar dan PDIP itu berkompetisi dalam setiap pemilu.
Itu sesuatu yang biasa, tetapi kita selalu bekerja sama di dalam pemerintahan.